Kita ke informasi lain, Mabes Polri mengadakan jumpa pers Jumat siang atau Jumat sore ini.
Dalam kesempatan ini, Kapolres Bogor AKBP Rio Wahyu Anggoro menjelaskan kronologi insiden yang menewaskan Bribda Ignatius Dwi Sirage.
Bersama saksi AN dan saksi AY berkumpul di kamar saksi AN.
Saat berkumpul tersebut, mereka bertiga mengkonsumsi minuman keras dan tersangka IMS menunjukkan senjata api yang dia.
Bawa kepada dua saksi tersebut, yaitu saksi AN dan saksi AY, dalam keadaan magazin tidak terpasang.
Setelah menunjukkan kepada saksi AN dan saksi AY, tersangka IM memasukkan senjata api yang tadi ditunjukkan kepada dua orang saksi tersebut ke dalam tasnya.
Dan sambil memasukkan magazin ke dalam tas.
Dari hasil rekaman CCTV yang kami dapat, menunjukkan pada pukul

39 menit lewat.
09 detik. Korban ID.
Memasuki kamar saksi AN dan menurut
Keterangan saksi AY dan AN.

Kembali mengeluarkan dan menunjukkan senjata api yang tadi ditunjukkan kepada para saksi.
Itu ditunjukkan kepada korban ID.
Saat tersangka IM menunjukkan senjata api tersebut kepada korban.
Tiba-tiba senjata api tersebut mengenai, meletus dan mengenai leher korban ID.
Terkena pada bagian bawah telinga sebelah kanan.
Menembus ke tungkuk belakang sebelah kiri.